Nah, untuk kita warga Jakarta ini Amelia yang tidak ke mana-mana.
Ini ada pameran cuci gudang dan festival musik akhir tahun Big Bang 2018 yang akan digelar mulai 21 Desember hingga 1 Januari 2019.
Setelah sukses menggelar acara di tahun 2017, Big Bang kini kembali menggelar pameran dengan konsep yang lebih besar dan tenan yang lebih banyak dari tahun sebelumnya.
Bertempat di Pekan Raya Jakarta, Big Band tahun ini mengangkat tema Big Sale, Big Entertainment.
Berbagai jenis produk ditawarkan mulai dari elektronik, perabotan rumah tangga, otomotif, kuliner, mainan, hingga tiket penerbangan dari berbagai maskapai.
Big Bang kali ini ditargetkan selama 12 hari dapat mencapai
Juta pengunjung.
Kegiatan ini juga didukung oleh Dinas Pariwisata dengan membuka stand yang mempromosikan pariwisata DKI Jakarta dan promosi budaya.
Pasti Mbak ya, dengan event begini multiple efeknya pasti terasa sekali Mbak ya.
Dari hal terkecil, dari kita bisa lihat mungkin penjual bunga pun merasakan dampaknya dari event ini ya.
Karena ini kita juga ada ornamen bunga, pasti kan pengrajin.
Terutama penjual-penjual bunga.
Hotel di sekitar sini pasti juga akan penuh.
Jadi tahun ini kami targetnya pengunjungnya mau 1 juta orang.
Terus transaksi yang selama 12 hari adalah 1 triliun.
Oke, melihat perekonomian sekarang tetap optimis ya Pak maksudnya?
Iya, karena secara keseluruhan kami melihat dari sisi kepesertaan.
Kepesertaan melakukan satu promo, satu target.
Di bangunan juga kami bisa melihat bahwasanya mereka lebih berani.
Jadi lebih berani tentunya mereka yakin dengan transaksi yang ada.